Aini. Amira. Ayo masuk.
Kau pembunuh ayah saya. Kau pembunuh ayah saya.
Mas, kayaknya nggak mungkin deh Amira, Mas.
Hari ini kan Amira udah nolong Zahira.
Alah, bisa saja dia tuh pura-pura.
Malah justru mencelakai Zahira.
Bener tuh, Pa.
Mendingan sekarang Papa geledah aja tuh barang-barangnya si Amira.
Siapa tahu aja kita dapat petunjuk dari situ.
Di mana kamar Amira, Bu Leni? Di
Di belakang Pak Prabu.
Ini ada apa ini?
Jangan pura-pura bego kamu.
kamu itu tak bisa
Ternyata benar-benar busuk ya.
Bapak kenapa, Pak?
Kok tiba-tiba datang terus marah-marah?
Pasti kamu yang mencelakai Zaira.
Ini maksudnya apa sih, Pak?
Kuda yang ditunggangi Zaira dilukai dengan sengaja.
Kamu kan yang mengurus kuda-kuda di sini, iya kan?
Ya Allah, Pak.
Pak, saya sama sekali.
Di mana kamu simpan pisau yang kamu gunakan untuk melukai kuda itu?
Biarkan Pak Prabu menggeledah kamar kamu.
Semua ini kan harus terbuka dengan jelas.
Lagian kalau memang nggak bersalah, kenapa mesti takut?
Kamu bilang kamu tidak melukai kuda Zaira. Lalu pisau ini untuk apa? Untuk apa?
Itu demi Allah itu bukan pisau saya, Pak. Saya sama sekali nggak pernah ngelakuin hal itu, Pak. Demi Allah, Pak, itu bukan pisau saya, Pak.
Masih mengelak kamu?
Tapi itu bukan pisau saya, Pak. Pak, Mas, mau dibawa ke mana Amira? Ke mana lagi ini? Dia harus dibawa kantor polisi.
Zaira sudah dicelakai.
Penjara sekalian. Ayo. Enggak, Pak. Bapak nggak bisa masukin saya ke penjara. Karena saya sama sekali nggak melakukan kejahatan itu. Pisau ini buktinya.
Saya yakin di pisau ini ada sidik jari kamu. Biar diperiksa sekalian saja di sana.
Terserah.
Silakan Bapak bawa saya ke kantor polisi.
Suruh semua polisi buat periksa saya.
Buat periksa pisau itu.
Sidik jari saya nggak akan ada di pisau itu.
Karena saya sedikit pun nggak pernah menyentuh pisau itu, Pak.
Pasti di pisau itu ada sidik jari aku.
Udahlah, tenang aja.
Masa kagok gitu deh.
Walaupun Bapak yang udah menghilangkan nyawa ayah saya.
Tante, saya nggak akan pernah melakukan hal serendah itu.
Mencelakai Zahira.
Masih berani kamu menyebut
Soal saya membunuh ayah kamu.
Jangan sakiti Amira.
Dia sudah mencelakakan Zaira.
Kamu nggak mengerti sama sekali soal itu.
Kita harusnya bersyukur.
Anak kita masih selamat, Mas.
Aku yakin ini semua cuma salah paham. Nggak perlu diperpanjang.

udah lah mas
Amira kamu bawa ke polisi segala.
Pak, menurut Malena apa yang dikatakan Aini itu benar sekali.
Gak usah urusan sama polisi, nanti panjang banget, Pa.
Kita kan juga harus pulang ke Jakarta.
Nanti harus ngelapor bolak-balik, bolak-balik, repot.
Belum lagi Zahira kan harus dirawat di rumah sakit Jakarta.
Di sini mana ada yang bagus.
Udahlah, Pak ya, nggak usah lah ya.
gak usah lah ya
gak usah lah ya
gak usah lah ya
gak usah lah ya
Benarnya juga. Lagi pula,
Kalau saya bawa dia ke kantor polisi.
Sama saja saya kasih kesempatan ke anak ini.
Untuk kasih tahu polisi kalau saya sudah membunuh ayahnya.
Nanti kalau diusut,
Masalahnya akan lebih panjang.
Kamu saya lepaskan.
Tapi Bu Leni,
Saya harap ibu bisa menjaga.
Agar dia jangan muncul tiba-tiba di hadapan saya.
Karena saya yakin darah saya akan mendidih.
Kalau setiap kali melihat dia.
Saya pegang untuk bukti.
Aku sama sekali nggak ngerti apa yang mereka bicarakan tadi.
Soal Pak Prabu yang Amira tuduh membunuh ayahnya.
Tapi udahlah, itu bukan urusanku.
Yang penting dengan kejadian ini, Pak Prabu malah nggak akan curiga.
Kalau Rizky ada kaitannya dengan jatuhnya Zaira.
Kayaknya Pak Prabu nggak ada di kamar Zahira. Cuma ada Bu Aini.